Gelaran IIMS Indonesia International Motor Show Series dilaksanakan mulai 1 hingga 5 Juni di Grand City Convex, Surabaya.
Beragam produk otomotif ditampilkan, mulai kendaraan roda 2 hingga roda 4.
Ada yang keluaran terbaru pabrikan, modifikasi, klasik, hingga teknologi terbarukan.
Di antaranya adalah mobil formula yang dikreasikan oleh tim mahasiswa ITS Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Mobil balap bernama Anargya Mark II ini berbahan bakar listrik.
Pengisian daya listrik selama 3 jam bisa digunakan untuk 22 km.
Anargya Mark II dirakit sejak tahun 2020 dan dikembangkan hingga kini.
Anargya Mark II bisa melaju dengan kecepatan maksimum 111 km per jam.
Mulai dari bodi, chassis, dan mesin diproduksi di Indonesia.
Ini benar-benar udah kayak pembalap asli nih.
Nih, kita pasang dulu ya setirnya.
Ya, canggih kan?
Jadi ketika saya berada di sini, rasanya itu memang benar-benar mantep ya.
Nah, yang paling membanggakan adalah ini benar-benar karya anak bangsa.
Paling ban sama kontrolernya di belakang tuh yang masih impor.
Dan seluruhan dari perakitannya ini dilakukan oleh tim.
ITS Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Awas lo, minggir, minggir, minggir.
Mobil berikutnya adalah sapu angin.
Mobil Formula ini merupakan pengembangan edisi ketujuh.
Berbahan bakar bensin, kecepatan yang bisa dicapai adalah 130 km per jam.
Sapu Angin dinyatakan memiliki performa yang baik.
Dikarenakan dapat bergerak dengan handling dan torsi yang cukup besar.
Perbandingan ini diperoleh dari kompetisi mobil sejenis di Jepang.
Yang diselenggarakan oleh JSAI atau Japan Society of Automotive Engineers.
Ya, kedua mobil hasil karya anak bangsa ini pernah menjuarai berbagai kompetisi dunia.
Untuk Anaria sendiri pertama pernah menjuarai di FSI Jepang sebagai best team EV.
Kemudian yang kedua ada di FSCV Barat India sebagai top 8 Engineering Design.
Kalau Sapuangin, alhamdulillah pernah jadi juara di Formula Barat India.
Kami peringkat 8 besar waktu itu, setelah itu di Jepang kami pernah masuk ke 10 besar juga di Formula Barat Jepang.
Mobil-mobil ini dikembangkan para mahasiswa di sela-sela waktu kuliah mereka.
Secara garis besar, terdapat beberapa kreasi mobil mahasiswa.
Mulai mobil balap, hemat energi, maupun urban.